Bagian kerjanya Pak, katakan ada Pempus, ada Pemda, Pemprov, ini bagaimana pembagiannya detail?
Kan saya Pemda Bina Marga sudah menambah jalur di sisi kiri dekat danau jalan nanti masuk tol.
Terus kita bangunkan juga jembatan orang penyeberangan dari Jalan Martadinata ke arah Ancol untuk tempat parkir, kan lebih bagus.
Untuk Perpusnya?
Apa aja?
Untuk Pempus apa, Pak, bagian kerjanya?
Ya banyak, banyak. Ada lagi lain-lain. Kereta api, terus ada satu lagi jembatan kan, jembatan penyeberangan ada dua.
Pak, apabila kan udah ada perbaikan nih Pak, apabila nanti FIFA tidak memilih JIS bagaimana Pak?
Ya tanya sama FIFA yang milih.
Ya itu kan mudah-mudahan kita semuanya JIS itu masuk di dalam kita, maka kita sama-sama menyempurnakan yang sudah sempurna. JIS sudah baik kok.
Kita sempurnakan untuk bisa dipakai lipat seterusnya.
Pak, target rampung revitalisasi kapan, Pak? Terakhir, Pak, target rampungnya kapan, Pak? Renovasinya?
3 bulan. Kalau pemulihan sebagian udah jalan.
Kalau mungkin untuk final terakhirnya kapan, Pak?
Ya sebelum Oktober.
Terima kasih, Pak Edi.
makasih pak ya
makasih pak ya
terima kasih pak